Informasi terkini soal perkembangan jemaah Indonesia di Tanah Suci, kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Imron Fahim di Mekah, Arab Saudi.
Assalamualaikum, selamat siang waktu Indonesia. Imron, ini Imron bisa dijelaskan kloter berapa saja yang akan tiba di Mekah hari ini?
Embarkasi, yakni embarkasi Jakarta Pondok Gede, kemudian embarkasi Jakarta Bekasi, embarkasi Surabaya, embarkasi Batam, Palembang, dan Ujung Pandang.
Mereka akan memasuki ke kota Mekah secara bertahap. Yang pertama, mereka akan datang di kota Mekah pada pukul 12 siang waktu Arab Saudi.
Kemudian tahap kedua mereka akan tiba di Mekah pada pukul 7 malam.
Kemudian mereka yang terakhir akan tiba di Mekah pada pukul 22 atau sekitar 10 malam waktu Arab Saudi.
Mereka akan diantar ke hotel untuk kemudian selanjutnya diantar ke Masjidil Haram menunaikan umroh wajib.
Nah, bagi jamaah lansia ini disediakan sejumlah kursi roda atau jasa layanan kursi roda yang bisa disewa oleh jamaah haji lansia.
Nah, di Mekah sendiri mereka akan ditempatkan di sekitar beberapa hotel yang tersebar di 5 wilayah.
Namun untuk yang kedatangan pertama ini.
Ditempatkan di tiga wilayah, yakni di wilayah Sisa, kemudian di wilayah Misfalah, kemudian di wilayah Jarwal.
Mereka selama tinggal di hotel ini, mereka akan dilayani dengan baik oleh petugas karena petugas sendiri sudah menyiapkan sekitar 170 hotel di Mekah.
Di mana hotel-hotel ini juga tersedia layanan ramah lansia dan juga disabilitas.
Seperti kita ketahui, petugas penyelenggara.
Menyiapkan atau meminta pihak Masyarik, penyedia layanan hotel untuk menyediakan kursi roda.
Kemudian untuk lansia juga ditempatkan di kamar yang paling bawah.
Kemudian kamar mandi yang tersedia itu menggunakan kamar shower.
Tidak menggunakan backup yang mempersulit atau menyusahkan jamaah haji lansia.
Selain dari hotel, petugas atau PPI Arab Saudi Datar Mekah.
Ratusan ya, bus sholawat.
Yang ini nantinya akan mengantar jamaah haji Indonesia dari hotel ke Masjidil Haram untuk melaksanakan ibadah.
Namun ada himbauan ini yang perlu diketahui oleh jamaah agar supaya mematuhi 5 aturan yang ada di Masjidil Haram.
Yang pertama, tidak boleh merokok saat berada di Masjidil Haram.
Kemudian tidak boleh membuang sampah sembarangan.
Kemudian tidak boleh berkerumun atau berkelompok dalam waktu yang cukup lama di Masjidil Haram. Kemudian juga tidak boleh membentangkan spanduk.
Ataupun atribut selama berada di Masjidil Haram. Karena lima aturan ini harus dipatuhi karena jika dilanggar akan berurusan dengan petugas di Masjidil Haram.
Kemudian PPI Arab Saudi Dakar Mekah juga menghimbau kepada para jamaah haji untuk selalu menjaga kesehatan, yakni.
Dengan cara menghindari paparan sinar matahari.
Jadi selalu menyiapkan payung saat pergi ke Masjidil Haram.
Atau memilih waktu di malam hari saat beribadah ke Masjidil Haram.
Karena cuaca di Mekah ini sangat panas sekali.
Sekitar 40 hingga 50 derajat Celcius.
Kemudian juga jangan lupa membawa kantong sandal.
Jadi kantong sandal itu jangan diletakkan di pintu atau di penitipan-penitipan.
Karena saat kita masuk di Masjidil Haram nanti keluarnya akan di pintu yang berbeda.
Jadi usahakan membawa kantong, sandal atau plastik.
Nanti setelah ketika masuk Masjidil Haram itu.
Dimasukkan ke dalam kantong sandalnya, kemudian.

Untuk menghindari kehilangan sandal.
Berikutnya, petugas BPA Arab Saudi juga terus mempersiapkan rencana kedatangan jamaah haji Indonesia.
Baik yang dari Madinah esok hari.
Maupun jamaah haji Indonesia yang gelombang kedua dari.
Indonesia yang akan tiba di Arab Saudi Mekah.
Yang rencananya dijadwalkan akan tiba pada tanggal 24 Mei hingga tanggal 10 Juni.
Kembali ke Anda di studio, Ian Rahman.
Baik, sejumlah persiapan telah dilakukan oleh petugas untuk menyambut jemaah dari Madinah ke Mekah.
Jurnalis Kompas TV Imron Fahim melaporkan langsung dari Mekah, Arab Saudi.